Kok itu gue gak ngerti juga deh. Terus terang ya, gue.
Tuh nggak pernah dapat penjelasan.
Silakan Bu, lihat-lihat. Iya, Mbak. Lihat-lihat ya. Oh iya, Bu, nggak apa-apa. Ngapain sih kakek nyuruh aku ke sini?
Aku yakin banget aku gak salah dengar.
Mas Fauzan ngomongin soal samar menyamar.
Ini pecah, Bu. Ibu harus menggantinya, Bu.
Iya Pak, maaf. Nanti saya ganti ya Pak ya.
Sekarang ibu ikut kami ke kantor.
Enggak, saya nggak mau nyopet.
Ada apa, Bu?
Jangan-jangan anak ini mau nyolong di mall ini.
Ini jepitan saya.
Banyak alasan kamu.
Nanti ada petugas yang membuktikan kamu mencuri atau tidak.
iya tapi bukti bukti apaan orang saya gak curi apa apa kok
Ibu kok ada di sini, Bu?
Lia, kamu mencuri?
Kamu ini apa-apaan sih, Li?
Kamu lupa sama yang udah ibu ajarin?

aku mau ke kantor
Kecewa sama
Halo.
Baik, Bu.
Sepertinya memang terjadi kesalahpahaman.
Jepitan yang dibawa anak ini ternyata tidak dijual di mal ini.
Dengan begitu anak ini dipastikan tidak bersalah.
Ya udah kalau gitu kami boleh permisi ya, Pak ya.
Nih, aku senang banget ketemu sama Yang.
Nih, Eyang, aku bawain buah-buahan buat Eyang.
Kamu ke sini lagi.
Gilang, kamu gak usah ikut campur.
Eyang tidak mau lihat dia lagi di sini.
Kamu pergi. Kamu tahu nggak?
Kamu sama engkong kamu berkomplot menipu saya.
Kalian memang penipu.
Kalian telah membunuh cucu saya yang sebenarnya.
Suruh dia keluar, Gilang. Keluar kamu.
Eyang tenang dulu ya.
Gak nyangka ya, Bu.
Ternyata ibu benar-benar hidup.
Kamu tuh ngarepin ibu meninggal ya?
Bukan kayak gitu, Bu.
Kalau misalnya emang kamu udah gak mau ngurusin ibu,
Dan kamu terganggu dengan penyakit ibu.
Ibu gak apa-apa.
Cuma nggak perlu bersikap begitu.
Apa ibu ini udah gak ada artinya sama sekali buat kamu ya?
Sampai kamu ngarepin ibu meninggal.
Kamu keterlaluan tau nggak?
Lia nggak pernah ngarepin ibu meninggal.
Dia malah bersyukur banget.
Lia tuh senang karena Lia tuh ngeliat ibu udah selamat dari jurang itu.
Jurang apa sih, Lia?
Jurang, jurang tempat ibu jatuh.
Tim SAR tuh udah nyariin ibu ke mana-mana.
Tapi nggak ketemu.
Semua orang ngira ibu tuh udah meninggal.
Ibu benar-benar nggak ngerti, Lia.
Jurang apa sih?
Ibu nggak pernah jatuh dari jurang.
Ibu baik-baik aja di rumah.
Kecuali hati ibu yang sakit karena kamu bersikap kasar sama ibu.
Kamu tega kasar sekarang Lia sama ibu.
Kamu tega mukul ibu.
Bahkan kamu tega dorong ibu.
Sekarang juga kamu udah gak punya hati.
Kapan ya dorong ibu?
gak mungkin dia tega di rumah

Punya Lia.
Masa Lia juga tega sih ngebiarin orang digigit ular?
Lia, kamu gak usah nyangkal ya.
Ibu tuh seneng banget tau gak?
Kamu bisa balik ke rumah Om Fauzan lagi.
Cuma ibu sama sekali nggak nyangka kenapa sikap kamu jadi berubah.
Lia nggak ngerti.
Lia tuh nggak pernah tinggal di rumah Pak Fauzan.
Yang ada juga ibu kan yang tinggal di kontrakannya Lia.
Ibu tinggal di kontrakan kamu.
Ibu nggak perlu tinggal di kontrakan kamu, Lia.
Selama ini kamu berpikir ibu tinggal di kontrakan.

Terus ibu ngerasa kalau Lia selama ini tinggal di rumah Pak Fauzan gitu?
nyara ketahuan lagi

Kalau dia selama ini nyamar jadi Ranti untuk nipu Lia.
Itu aja yang Papa takut.
Jangan-jangan apa yang aku dengar waktu itu benar.
jangan jangan apa yang aku dengar waktu itu benar
Aku harus tanyakan hal ini pada Fauzan.
Ah.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau pergi sebentar.
Ibu, ibu, ibu.
Udah pulang, Ran?
Kamu gak usah banyak sandiwara lagi sama aku.
Aku udah tahu semua sekarang, tahu nggak?
Pak.
Ternyata yang kamu omongin selama ini benar kan?
Kamu kirim Ranti palsu ke

Supaya nyamar jadi aku kan? Buat bohongin Lia kan?
Masih nggak mau ngaku juga kamu ya?
Mulai sekarang aku yakin suatu saat kebenaran pasti akan terbukti, Zen.
Aku mau pergi.
Aku mau ke rumah Lia.
Jadi nyokap lu itu masih hidup?
Terus dia bilang dia nggak pernah tinggal di rumah ini gitu?
Terus kata ibu, dia juga bilang kalau gue tuh tinggal di rumahnya Pak Fauzan.
Terus Tante Ranti yang kemarin tinggal di sini tuh siapa?
Dan Lia yang dimaksud Tante Ranti tinggal di sana tuh siapa?
Aduh, kok itu gue gak ngerti juga deh.
Terus terang ya, gue tuh gak pernah dapet penjelasan yang masuk akal untuk masalah ini.
Tapi ya udahlah, gue udah gak mau mikirin lagi.
Yang jelas kan sekarang ibu masih hidup, dia ibu yang asli dan dia nggak bakal pernah berubah.
Syukurlah, akhirnya rahasia ini terbongkar juga.
Terima kasih ya Allah. Terima kasih.
Karena Engkau sudah membukakan kebenaran ini.
Ibu nggak tahu apa yang terjadi, Lia.
Cuman ibu cuma mau bilang satu hal.
Ibu janji mulai sekarang ibu akan bahagiain dia ya.
Walaupun ibu belum bisa tinggal sama-sama sama Lia.
Ibu kangen kan sama papa?